Kamu sejak kapan jadi preman?
Eh, juragan, saya mah bukan preman dan tidak mau jadi preman.
Saya pakai gambar ini biar kelihatan maco.
Siapa tahu dengan begitu, Nyonya berkenan mengajak saya menjadi bintang iklan.
Mang Diman, nggak cocok lah. Aduh, mana tatonya kayak begitu bikin. Neng ulah ngomong kayak gitu tuh, Neng. Abah jadi ikutan.
Mesti tahu, Abah teh single parent, ngedidik kamu sorangan. Abah jadi bingung. Abah ngaku ini semata-mata hanya karena sayang sama kamu.
Neng, pengen berbuat yang terbaik buat kamu, Neng.
Ya udah itulah.
Neng, Neng nggak usah pindah ke Bandung.
Ya. Main di Jakarta aja sama Abah.
Sok, Neng juga kan masih resep di Jakarta.
Ya, Neng, Neng gak usah ke Bandung.
Neng juga mesti balapan.
Neng nggak usah sekolah lah.
Geus we di dieu istirahat ya.
Nggak usah sekolah.
Bener nih nggak boleh sekolah?

gak mau neng mau sekolah
kenapa brain apa ini

Lah.

Neng ngagerung-gerung gitu. Sampai.
Ternyata susah juga jadi single parent.
Saya jadi kangen.
Sono pisan ke si Ambu.
Ieu mah saya mah ngabejaan ya.
Bukan orok lagi.
Jadi Abah teh jangan khawatir atuh, Bah.
Sama si Neng.
Gak bisa dong.
Si Neng akan selalu jadi orok Abah.
Dan dia tuh masih ABG pisan.
Saya takut dia kena gombalan lelaki.
Bah, Abah teh jangan terlalu protektif.
Jangan terlalu mengekang.
Dengekeun, Bah.
Si Kemot teh nya orangnya baik.
Orangnya bisa dipercaya.
Saya teh sudah meneliti ya teh, Bah.
Si Kemod baik.
Udah jelas-jelas Cibarengkok.
Dia cintanya berbengkok-bengkok.
Lihat aja, saya ngeliat dengan mata kepala saya sendiri.
Kok dia boboncengan jeung awewe.
Iya tah, iya tah.
Mangga mama.
Udah ada gitu sih dudung teh.
Berangkat, Neng. Yuk, Abah anterin.
Nggak usah, Abah. Neng pakai angkot aja.
Lihat tuh si Neng.
Nggak mau dianterin coba.
Si Neng teh cemberut.
Ngambek, malah nanya ke saya.
Ya udah tuh dong.
Kamu aja tuh nganterin si Neng, sok susul dah.
Semalam kamu tidur jam berapa?
Harus jaga kesehatan juga.
Jangan cuma belajar terus lupa kapan istirahat.
Mama gak mau si gantengnya mama ini sakit.
Mama tenang aja.
Boy udah cukup kok tidurnya.
Nah, Mama minta maaf ya, soalnya Mama nggak bisa datang.
Gak apa-apa kan? Soalnya mama ada kerjaan beneran.
Yang penting mama jangan lupa berdoa buat Boy ya.
Anakku, mama tuh selalu berdoa buat Boy.
Itu udah pasti.
Besok sih, Pa.
Selamat ya, Ma.
Papa nih bangga banget punya istri yang jadi model iklan.
rumahnya raya dimana sih
Rumahnya Raya di mana sih?
Buat apa, Pa?
Loh, emangnya salah papa nanya rumahnya Raya di mana?
Kan papa biar bisa silaturahmi sama abahnya Raya.
Raya kan teman kamu dan abahnya teman mama.
Berarti boleh dong papa silaturahmi sama abahnya Raya.
Ya supaya hubungan kita bisa makin dekat.
Papa masih cemburu sama Abah Raya?
Papa gak cemburu.
Karena papa tahu cinta mama itu hanya untuk papa seorang.
Gimana kalau Papa anterin Mama ke kantor naik Harley?
Buat inget-inget zaman kita pacaran dulu.
Naik motor kan berdua sama papa mau?
Kamu sejak kapan jadi preman?
Saya mah bukan preman dan tidak mau jadi preman.
Saya pakai gambar ini biar kelihatan maco.
Siapa tahu dengan begitu.
Nyonya berkenan mengajak saya menjadi bintang iklan.
Aduh, mana tatonya kayak begitu.
Bikin ilfil yang ada.
Kalau iklannya duet sama nyonya.
Mang Diman itu gak cocok.
Hapus aja mendingan.
Mirip teman saya di sekolah.
Jadi ke mana pun Reva pergi kamu kawal ya.
Mas sudah berubah pikiran kan?
Berubah pikiran apa?
Reva.
Gak perlu dikawal Bagas.
Ataupun pakai driver lagi deh, Mas.
Dia kan juga butuh privacy ya kan, Reva.
Kasian loh Revanya.
Kayaknya Adriana berusaha banget nih.
Kayaknya dia takut banget deh.
Kalau rekamannya gue tunjukin ke papi.
Tapi Bagas itu tidak jagain dia di depan pintu atau masuk ke kamar.
Bagas cuma jaga di luar rumah dan di luar kelas.
Jadi bagaimanapun juga Reva berarti masih memiliki

lalu pih aku mendingan naik motor aja deh pih
Itu Bagas akan mengantar kamu ke sekolah dan kamu juga diantar pakai mobil papi.
Apa pun juga yang mau kamu katakan, jawaban Papi tidak berubah.
Bagas akan menemani kamu.
Duh, Mas B kuat juga ya pendiriannya.
Semoga Reva juga mau sabar sampai Mas B berubah pikiran.
Jangan sampai Reva buru buru nunjukin rekamannya ke Mas B.
ati ati sendiri
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.